Tuberkulosis masih merupakan penyakit yang cukup mematikan di dunia walaupun terdapat penurunan jumlah penderita.
Namun Indonesia masih menjadi negara yang warganya banyak terinfeksi.
Menurut data Kementerian Kesehatan, dari 254 juta jiwa, terdapat 100 ribu kematian akibat tuberkulosis di Indonesia pada tahun 2004.
Namun demikian, angka kematian TB berhasil diturunkan sebesar 71% dari tahun 1990 hingga 2010, yaitu dari 92 orang per 100.000 penduduk menjadi 27 per 100.000 penduduk.
Sementara itu menurut data USAID ada 450 ribu kasus TB baru dan 65 ribu kematian terkait tuberkulosis di Indonesia setiap tahunnya.